Kita ke informasi pertama, Densus 88 anti teror Mabes Polri menggerebek tiga rumah terduga teroris di perumahan Sumber Taman Kota Probolinggo pada Kamis malam.
Penggerebekan dilakukan serentak di dua lokasi. Yang pertama, H yang tinggal bersama istri dan tiga anaknya. Pada saat penggerebekan, tembok pintu gerbang rumah sempat dirusak petugas.
Dalam penggerebekan ini, kedua dan ketiga di dua rumah lainnya, petugas berhasil menangkap dua orang pria berinisial F dan H.
Dengan mata tertutup, ketiganya selanjutnya dibawa ke Mapolres Probolinggo.
Dari tiga lokasi penggerebekan, petugas berhasil mengamankan senjata laras panjang, sebilah golok, busur, dan rangkaian elektronika.
Di mana ada 3 yang terduga yang kita amankan.
Inisial F, F.
Saat ini sedang kita amankan untuk dimintai keterangan.
Semuanya ketiga-tiganya adalah laki-laki.
Dan saat ini sedang kita lakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Untuk barang bukti ada kita amankan sebuah senapan angin, ada juga sebuah busur panah, ada juga golok, dan juga ada parang.
Itu masih satu keluarga apa enggak?
Tentunya ada kaitan dengan tindakan aksi teror yang selama ini terjadi di Surabaya dan Sidoarjo.
Penggerebekan tiga terduga teroris di perumahan Sumber Taman, Kecamatan Wonoasih, Kota Probolinggo, Jawa Timur, mengagetkan warga setempat.
Suasana tenang usai salat tarawih berubah menjadi tegang saat puluhan polisi bersenjata lengkap menggerebek tiga rumah di perumahan tersebut.
Dari penggerebekan itu, petugas berhasil menangkap 3 terduga teroris.
Selama ini warga mengenal tiga orang tersebut sebagai pribadi yang tertutup.
Sehari-hari, salah satu terduga teroris yang berinisial H diketahui berprofesi sebagai penjual air mineral dan baru mengontrak rumah di kawasan itu sekitar 5 bulan.
Kenal dengan orang ini?
Berapa tahun tinggal di sini?
Mungkin satu tahunan paling.
Siapa aja yang tinggal di sini?
Anaknya? Oh, istrinya saya satu keluarga.
Satu keluarga.
Kalau lewat ya.
Sana jual kerja.
Ya itu kalau nggak kerja ya cuma dia apa itu tiap hari itu membawa aqua.
Ya enggak tahu entah dijual tapi.
sudah berapa tahun
kalau setahun tahun tidak ada
tinggal di sini
Sudah berapa tahun?